Kamu mau berubah nggak hidupnya?
Tapi Nia kan masih kecil banget, Mam.
Gak tahu apa?
Pengusaha-pengusaha, bos-bos sekarang.
Demen sama anak-anak kecil.
Anak gadis gitu lu bilang anak kecil.
Pokoknya asal lu setuju.
Dan mau membujuk Nia nikah.
Soal dandanin itu urusan gue.
Lu terima beres.
Nanti ayah bujuk si Nia.
Ayah juga udah capek.
Hidup susah kayak gini.
Berarti lu setuju sama rencana gue?
Calon suami seorang pengusaha kaya.
Dan juga dari Semarang.
Tunggu besok gue.
Masuk nggak ya?
Samperin nggak ya?
Lo mau gak kawin kontrak?
Orang kaya mana ada yang mau sama Nia.
Lagian kan dia masih kecil.
Pengusaha dari Taiwan, dari Arab.
Lagian lo juga bukan anak kecil lagi kok.
Tapi kan dia nggak ngerti bahasanya, Mak.
Gak perlu tahu bahasanya nih ya.
Kita kaya, hidup kita berubah.
Apa aja yang lo mau keturutan nih.
Ya, nanti Nek coba-coba pikir lagi deh, Mak.
Udah, kagak usah mikir.
Lo pengen gak sih punya celana jeans lusin?
Pengen gak punya baju bagus?
Mak, dia calon suami aku.
Yang mau kawinnya mana?
Ini Pak Freddy sama Nia.
Oh, Pak Freddy lagi yang mau kawin.
Ah, namanya juga kawin kontrak.
Gak perlu ada saksi.
Yang penting dikawinkan, sah dan ada duitnya.
Ya, bagi saya mah.
Sah-sah aja lah.
Uang tunai sebesar 40 juta.
Silahkan kedua mempelainya.
Saya nikahkan dan kawinkan.
Saudara Brady bin Tangseng.
Dengan Nia binti Ragil dengan mas kawin 40 juta dibayar tunai.
Nih, 7 juta jatah buat lu.
Kok cuma 7 juta sih, Mam?
Bukannya tadi mas kawinnya 40 juta.
40 juta.
Tapi untuk pengeluaran-pengeluaran yang lainnya kan pakai duit gue.
Emangnya pengeluaran apa sih, Mam?
Loh, pemalsuan umur Nia jadi 21 tahun pakai duit siapa?
Emang sebesar itu, Mam?
Belum pengeluaran-pengeluaran yang lain.
Aksesorisnya, baju pengantinnya, make upnya, belum baju yang lu pakai.
Bodohin elu si Asmi.
Ya kalau gitu sih ayah ngerti, Mam.
Nah, gitu dong.
Kan gue jadi gak enak disangkanya gue ngebohongin lu.
Ya udah kalau gitu gue pulang dulu ya.
Aku mau diapain kok?
Kamu kan sudah jadi istri saya.
Jadi, 6 bulan ini kamu harus temani saya di sini.
Dan selama 6 bulan, kamu tidak boleh ke mana-mana.
Terus kalau aku kangen sama mama sama adik-adik aku gimana?
Saya tidak mau peduli.
Pokoknya kamu harus tetap di kantor.
Ini.
Kalau kamu sampai kabur,
Tapi tetangga nggak kayak gini.
Saya tidak mau tahu.
Kalau kamu sampai kabur, kamu dan keluargamu harus kembalikan uang saya.